Sebuah bus biasanya dijadikan sebagai alat transportasi untuk mengantarkan penumpang dari satu tujuan ke tempat lainnya.
Tapi bus di Bandung ini berbeda karena dijadikan sebuah tempat makan hingga berfoto.
Menu yang disajikan pun unik karena bertemakan jurusan bus seperti jurusan Eropa, Beijing, hingga Garut.
Berencana pergi ke suatu tempat menggunakan moda transportasi yang satu ini?
Jangan salah tujuan atau salah sangka ya, karena bus yang terparkir di kawasan Dago ini bukan mengantarkan Anda untuk jalan-jalan.
Bus unik ini adalah sebuah tempat makan yang mengajak Anda untuk berburu kuliner lezat.
Satu belum pernah ada di Bandung, ada juga kan yang jalan gitu ya.
Jadi benar-benar kita dari bis kita renovasi jadi kafe dan.
Akhirnya memang ternyata berhasil bikin booming, jadi anak-anak muda untuk selfie ya kan.
Tidak hanya tampilan luarnya saja yang menggunakan konsep bus, interior di dalamnya pun masih menggunakan kursi aslinya.
Begitupun di bagian kemudinya, sehingga bus ini tak jarang dijadikan tempat foto selain menikmati kuliner.
Ya baru ya, jadi bikin menarik, apalagi kalau buat anak-anak.
Muda tuh ya yang di belakang kayaknya pada pengen ke sini lagi, apalagi buat view apa selfie. Makanannya juga lumayan.
Terjangkau juga.
Unik sih ya, bagus, beda dari yang lain.
Biasanya kan di rumah-rumah kayak gitu, dan ini punya nuansa baru gitu di bis kayak gini.
Uniknya, menu yang disajikan pun masih bertemakan jurusan bus.
Seperti menu jurusan Eropa, jurusan Beijing, jurusan Bandung, hingga jurusan Garut.

Makanannya lezat, tapi yang membuat saya jatuh hati adalah suasana dan sensasinya yang berbeda.
Jadi tempat unik seperti ini menjadi salah satu elemen yang penting untuk menarik perhatian pengunjung.
Untuk merasakan sensasi berbeda di ruangan terbuka, bagian bus di tingkat atas pun bisa menjadi pilihan menarik untuk berfoto.
Dian Permatasari, Bandung.